Pernahkah Anda mendengar kata inflasi?
Ya, inflasi adalah peristiwa meningkatnya harga-harga secara umum dan terus-menerus.
Secara umum, ada tiga penyebab inflasi di Indonesia.
Pertama, harga makanan bergejolak.
Kedua, harga barang yang dikendalikan pemerintah seperti BBM dan tarif dasar listrik.
Ketiga, inflasi inti yang disebabkan oleh tingginya permintaan, faktor eksternal, dan ekspektasi masyarakat.
Bersama dengan pemerintah, Bank Indonesia membentuk Tim Pengendalian Inflasi TPI dan Tim Pengendalian Inflasi Daerah TPID guna menjaga stabilitas harga.
Pencapaian stabilitas harga dilakukan TPI dan TPID melalui ketersediaan pasokan.
Keterjangkauan harga, kelancaran distribusi, dan komunikasi yang efektif.
Lalu, tahukah Anda bahwa kita dapat membantu menciptakan stabilitas harga melalui penerapan pola konsumsi yang bijak?
Berbelanja sesuai kebutuhan, dan mencintai produk dalam negeri.
Mari bersama kita jaga stabilitas harga.